Membawa dirinya menjadi yang terbaik. Penjurian digelar di Sanur, Bali oleh sejumlah dewan juri.
jadi sejak sd tidak bisa menulis bukan sebelum sd ya
Otentisitas peserta. Furkon sukses meraih gelar juara dengan karya.
Kategori manfaat lahan gambut. Dari hasil penilaian, Dewan Juri memutuskan.

Menggambar kartun. Saya menggambar itu memang hobi dari kecil. Jadi sejak SD udah bisa menulis, bisa mungkin sebelum SD ya, berarti suka menggambar. Kemudian ketika sekolah, saya dulu SMEA, saya tuh bercita-cita ingin jadi kartunis media, media cetak lah pada zaman itu, pada tahun itu. Nah, Karya-karya kartun Furqon dimuat di akun media sosial miliknya. Beragam pameran kartun di tingkat provinsi hingga nasional tak pernah ia lewatkan. Selain itu, Furqon juga telah menerbitkan
Sejumlah buku. Di antaranya berjudul Riau Negeriku yang merupakan kumpulan karya kartun buatannya dari tahun
Tahun 2003. Hingga yang terbaru, ia telah menerbitkan kumpulan kartun mengenai COVID-19. Menurut Furqon,
Melalui media kartun, dirinya dapat menyampaikan aspirasi orang-orang yang tidak bisa menyuarakan pendapat. Nah, saya.
Memilih di kamar ya, dalam tanda kutip, kamar kartun opini itu karena bagi saya menyuarakan suara-suara yang tidak terdengar, suara-suara yang kecil, orang-orang yang tidak bisa bersuara ke ini melalui medium kartun, bagi saya itu kewajiban saya gitu sebagai kartunis.
Dirinya berharap kepada generasi muda dapat mengikuti jejaknya menjadi kartunis.
Karena baginya menjadi seorang kartunis dapat menyampaikan pesan dari masyarakat melalui gambar kartun.
Riko Krismon, Pekanbaru, Riau.